Aku nikah dengan suamiku ini tersiksa. Aku gak cinta sama dia sama sekali, Boy.
Kamu ngerti perasaan aku kan? Aku ngelakuin ini semua demi Mama dan Dio.
Batin aku juga tertekan, Boy, dan setiap hari aku hanya mikirin kamu.
Sana sekarang, ya. Iya. Ini anak kenapa diam aja ya? Nggak ngomong, tapi nyuri pandang mulu ke gue.
Boy, dia masih peduli sama gue. Dia masih khawatirin gue.
Gue tahu hati kecil Boy pasti masih mencintai gue.
Tahu dari mana lo mamanya Reva di sini?
Gue tau dari Reva.
Si Alex lama-lama ngeselin juga ya. Ngapain sih dia masih di sini terus-menerus? Kenapa nggak keluar?
Dia juga jangan sampai tahu kalau gue ini mantannya Boy.
Adriana, gimana keadaan lo sekarang?
Ya, aku lemas, terbaring di rumah sakit, nggak berdaya.
Alex, kamu bisa keluar sebentar nggak?
Adriana, lo tuh kenapa sih?
Emang, terkadang kenyataan itu emang susah.
Susah buat kita lepasin, kita lupain.
Tapi itu semua udah diatur sama Allah.
Lu buang semua pikiran lu tentang gua.
Dan tentang kehidupan lo juga.
Karena gue gak sebaik yang lo pikir.
Dan mungkin gue juga bukan jodoh yang baik buat lo.
Dan gue minta, lo harus bisa berlapang dada atas semua ini.
Apa?

Lebih gampang diomongin daripada dilakuin.
Tapi Boy, satu hal yang harus kamu ketahui.
Ini semua kan udah terjadi.
Jadi.
jadi mendingan kita jalannya dengan baik
Hidup kita masing-masing.
Sebenarnya kejadiannya kayak gimana sih, Lex?
Tadi aku sama teman-teman lagi di jalan.
Aku ngeliat ada mobil yang kecelakaan.
Kayaknya aku kenal mobil itu.
Langsung aku nyamperin.
Ternyata mama tiri kamu yang kecelakaan.
Makanya aku langsung buru-buru bawa dia ke rumah sakit.
Makasih banyak ya Lex ya. Yaudah kalau gitu gue langsung masuk aja ya.
Terus kenapa lo keluar?
Tadi mama kamu nyuruh aku keluar.
Mungkin ada sesuatu yang mereka mau ngomongin yang aku nggak boleh tahu.
Gue jadi penasaran deh.
Boy, gak semudah itu semuanya, Boy.
Sulit ngelupain kenangan-kenangan kita yang indah dulu.
Yang aku sayangi, yang aku cintai dari dulu itu cuma kamu, Boy.
Aku nikah dengan suamiku ini tersiksa.
Aku gak cinta sama dia sama sekali, Boy.
Kamu ngerti perasaan aku kan?
Aku ngelakuin ini semua demi mama dan Dio.
Batin aku juga tertekan, Boy, dan.
Dan setiap hari aku.
Di dunia ini gak semua keinginan kita bisa terjadi.
Gue gak tahu apa yang akan terjadi.
Berharap banget kalau Reva itu adalah jodoh gue.
Tapi kalau Tuhan berkehendak lain.
Tadi gue denger lo kayak.
Agak-agak sedih nangis gitu suaranya.
Gak pernah akur.
Ya mau sampai kapan kayak begini?
Sampai aku bisa berada di rumah sakit ini.
Karena kepikiran terus menerus.
Tapi setelah aku sadari.
Aku ini adalah.
Adalah suami papi kamu.
Jadi mau gak mau aku juga harus bisa menerima kamu, Reva.
Kenapa aku jadi serba salah gini ya?
Aku gak tahu harus berkata apa dan berbuat apa.
Atas semua kejadian ini.
Lo tuh bener-bener ya.
Lo ngapain sih ngejelek-jelekin gue depan Boy?
Kan yang bisa cari ribut juga lo.
Aduh, lu juga pakai ngomong sok sok cinta segala.
Gue kan tau lo tuh gak pernah cinta sama bokap gue.
Lo masih cinta kan sama mantan lo itu?
Gue ke sini tuh niatnya mau ngejenguk lo.
Jadi kesel kan?
Ada yang masih sakit gak?
Duh, gimana ya kalau sampai Reva tahu?
Kalau mantannya Adriana itu gue.
Aku baik-baik aja, Reva.
Luka lo kan gak parah-parah banget.
Jadi gue pamit ya.
Soalnya gue gak bisa lama-lama di sini.
Lo gak tahu, Boy.
Yang terluka itu hati gue.
Aku pulang duluan ya.
Ya udah aku anterin kali ke depan.
Kamu belum pernah ketemu sama papi aku kan?
Papi sudah pernah ketemu.
Aku udah baikan.
Kenapa kamu bisa jadi begini?
Kamu cuma perlu waktu istirahat karena kamu capek mempersiapkan makanan yang dikirim oleh mama kamu.
Tapi kenapa jadi begini sayang?
Tadinya aku memang mau istirahat karena aku kecapean.
Terus tiba-tiba aku mikir kayaknya aku pengen refleksi gitu di luar deket rumah.
Ya, pas aku keluar tiba-tiba aku kecelakaan kayak gini, Mas.
Ya, syukurlah kalau memang kamu gak apa-apa.
Untungnya tadi ada.
Lex yang sigap langsung bantuin aku dan bawa aku ke rumah sakit.

Ya udah, Andre.